Seorang bocah laki-laki berusia 1 tahun ditemukan tewas di dalam rumahnya di daerah Cengkareng, Jakarta Barat.
Korban ditemukan tewas oleh ayahnya dengan kondisi termutilasi.
Korban diduga dimutilasi ibu kandungnya sendiri.
Warga Gang Jaya 25 Cengkareng Barat, Cengkareng, Jakarta Barat.
Minggu malam dikejutkan dengan ditemukannya mayat seorang bocah laki-laki berusia 1 tahun.
Dari keterangan tetangga, sejak Minggu siang kemarin korban terdengar terus menangis.
Namun para tetangga tidak mengetahui apa yang menjadi penyebabnya.
Korban diketahui tewas setelah ayahnya pulang dan rumahnya dalam kondisi terkunci.
Sang ayah pun mendobrak pintu dan mendapatkan korban sudah tak bernyawa.
Sedangkan sang ibu yang diketahui berinisial MD.
Duduk melamun di dekat jasad.
Korban. Diduga sang ibu depresi sehingga tega membunuh anaknya sendiri.
Anaknya jadi dia nangis.
Dia nangis di dalam.
Terus ibunya itu udah sedikit inian, Pak.
Terus anaknya nangis.
Dia langsung nggak bisa diemin.
Oh, bapaknya lagi kerja.
Aparat kepolisian dari Polres Metro Jakarta Barat yang tiba di lokasi.
Langsung membawa ibu korban ke Mapolres Metro Jakarta Barat untuk menjalani pemeriksaan.
Sementara jasad korban dibawa ke Rumah Sakit Cipto Mangunkusumo untuk diotopsi.
Hingga Minggu malam, belum ada keterangan resmi dari pihak kepolisian terkait kasus ini.
Sofian Firdaus, Jakarta.